Sejumlah pengendara sepeda motor yang tidak memakai helm langsung memutar arah dan melawan arus.
Saat mengetahui ada razia Lintas Jaya di ujung Jalan Layang Jati Baru, Gambir, Jakarta Pusat pada Senin pagi.
Razia Lintas Jaya dilakukan oleh petugas gabungan dari Dinas Perhubungan DKI, TNI, dan Polri.
Namun tidak semua pelanggar dapat lolos.
Seorang pengendara sepeda motor yang terjaring razia dan tidak sempat kabur mengaku terburu-buru.
Sehingga lupa mengenakan helm.
Selain memeriksa kelengkapan surat kendaraan,
Petugas memantau penerapan protokol kesehatan pengendara.
Misalnya, apakah menggunakan masker dengan benar dan apakah jumlah penumpang kendaraan umum sesuai dengan kapasitas.
Tapi kita lihat sekarang sudah banyak masyarakat maupun pengguna angkutan umum sudah tahu dan sudah sadar.
Dan sudah mentaati protokol kesehatan.
Jadi untuk sementara gear kita hari ini tetap kita gabung, yaitu Lintas Jaya didampingi dari TNI Polri.
Untuk memperkuat kita ya di Dinas Perhubungan seperti Undang-Undang 22.
Tetap wajib didampingi dari pihak kepolisian.
Razia Lintas Jaya akan digelar rutin setiap hari.
Hal ini bertujuan pengendara memiliki kesadaran akan pentingnya kelengkapan.
Surat kendaraan dan kepatuhan terhadap protokol kesehatan.
Gali Putra, Jakarta.